Nah, kalau misalnya kita lihat di kota Surabaya ini, pemerintah kota Surabaya juga menyiapkan laboratorium kesehatan daerah atau Labkesda di kawasan Gayungan Surabaya untuk melakukan tes swab gratis 24 jam bagi warga Surabaya.
Ya, dan tidak hanya itu, Labkesda ini juga akan disiapkan untuk melakukan tes swab bagi warga luar Surabaya yang dikenakan biaya Rp120.000.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini Selasa sore meresmikan Laboratorium Kesehatan Daerah atau Labkesda milik Pemkot Surabaya di kawasan Gayungan.
Menurut Risma, Labkesda ini maksimal mampu melakukan uji sampel swab sebanyak 4.000 sampel.
Di mana pada saat ini rata-rata Labkesda di Surabaya hanya mampu melakukan uji sampel swab sebanyak 1.000 hingga 2.000 sampel.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini berharap Labkesda ini dapat dimanfaatkan oleh warga Surabaya maupun warga luar.
Kota yang datang ke Surabaya untuk memutus mata rantai penularan COVID-19 di Surabaya. Ya, kita sebenarnya kapasitas 4.000 bisa sehari. Ya, cuman kita testingnya itu 1.000 sampai 2.000 karena mengumpulkan orang juga tidak mudah. Untuk warga yang misalkan mau pulang ke rumah, warga Surabaya misalkan dia driver, dia habis dari luar kota. Saya mohon ke
Paling lama lah 1 jam. Nah, bisa ditunggu nanti kalau hasilnya apa namanya negatif.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Eka Rima yang saat ini berada di Labkesda Kota Surabaya.
Selamat pagi menjelang siang Eka Rima, bagaimana respons warga Surabaya dan juga luar Surabaya terkait tes swab ini?
Sebenarnya seberapa akurat tes swab ini dan kapan warga bisa mendapatkan hasilnya? Ya, Ratu dan Maggie, untuk tes swab gratis yang di Laboratorium Kesehatan Daerah Kota Surabaya ini memang menjadi salah satu alternatif.
Dan juga menjadi salah satu luncuran program dari pemerintah Kota Surabaya untuk mengantisipasi agar warga Kota Surabaya ini terlindungi dari transmisi atau penularan COVID-19 dari luar Kota Surabaya. Sementara untuk warga Kota Surabaya memang menyambut baik.
Informasi ini kemudian juga layanan yang disediakan oleh pemerintah Kota Surabaya ini.
Namun ada sedikit informasi yang diterima dengan salah oleh masyarakat bahwa sebenarnya untuk swab yang diberikan di layanan Labkesda Kota Surabaya ini adalah swab yang nantinya dikhususkan bagi warga Kota Surabaya yang baru saja melakukan perjalanan dari luar Kota Surabaya.
Atau warga luar kota Surabaya yang akan tinggal di kota Surabaya dengan lama tinggal minimal selama 3 hari.
Dan akibatnya karena masyarakat kurang mendapatkan informasi secara baik dan juga
Informasi tersebut secara baik. Dari pukul 6 pagi hari tadi sudah banyak sekali antrian di Labkesda Kota Surabaya ini.
Dan akhirnya untuk rumah sakit Gayungan yang berada di samping dari Labkesda Surabaya ini terpaksa harus menerima lebih dari kuota yang biasanya dilayani oleh puskesmas tersebut untuk melayani warga yang melakukan uji usap secara gratis di puskesmas di Gayungan ini.
Sementara untuk prosesnya tidak jauh berbeda dengan uji usap yang dilakukan di beberapa pusat layanan uji usap yang berada di kota Surabaya ini.
Dan hasilnya juga lebih akurat karena ini setara dengan PCR juga, berbeda dengan serologi ataupun juga rapid test.
Karena ini memang uji PCR yang dilakukan secara langsung oleh pemerintah Kota Surabaya yang sebenarnya juga bisa dilakukan di seluruh puskesmas di Kota Surabaya.
Terkait akurasi kemudian layanan yang diberikan serta seperti apa informasi yang seharusnya diterima oleh warga Kota Surabaya.
Bersama saya sudah ada Kepala Dinas Kesehatan Kota Surabaya, Ibu Febria, yang akan langsung memberikan penjelasan, Bu.
Tadi pagi saya sempat melihat ada kesalahan informasi yang diterima warga.
Sebenarnya kekhususan atau juga fungsi dari Labkesda ini diresmikan kemarin itu apa?
Jadi Labkesda ini fungsinya memang selain melayani swab adalah pemeriksaan klinis ya, pemeriksaan klinis.
Jadi khusus untuk yang kemarin disampaikan oleh Ibu Wali Kota adalah bagi warga luar Surabaya yang datang ke Surabaya menginap 3 hari, maka bisa melakukan swab untuk melindungi warga di Surabaya.
Dengan membayar biaya Rp125.000.
Tetapi untuk warga Surabaya yang baru datang dari luar kota itu bisa langsung ke Labkesda gratis.
Sementara tadi banyak sekali juga warga kota Surabaya mereka yang akan melakukan perjalanan luar kota.
Minta surat keterangan dan juga akan melakukan seperti apa pemberlakuannya?
Jadi untuk warga Surabaya yang keluar kota itu tidak di Labkesda sini ya.
Tetapi warga yang di Labkesda adalah yang
Jadi untuk yang keluar kota itu tidak dilayani di Labkesda. Oke.
Kita punya beberapa titik yang setiap hari kita melakukan swab ya.
Baik itu dari instansi ataupun dari warga masyarakat Surabaya, kontak erat, suspek, itu semua kita lakukan bisa di Gelora Pancasila, Gelanggang Remaja.
Saat ini kita lagi menyisir semua rusun.
Jadi begitu ada yang
Melakukan pendaftaran lewat puskesmas bisa di puskesmas sendiri atau di titik-titik yang telah ditentukan.
Semua sama, nanti spesimennya akan dibawa ke Labkesda sini.
Kalau kemarin di Gelora Pancasila, uji usap ini keluar hasilnya butuh waktu sekitar 5 hari.
Kalau di sini bisa sampai 1,5 jam.
Akurasinya ini akan seperti apa?
Jadi untuk alat yang 1 sampai 2 jam itu namanya alat TCM.
Tetapi itu diberikan untuk yang urgent ya.
Karena cartridge TCM itu memang agak sulit kita dapatkan ya.
Kita sudah juga minta ke Kementerian Kesehatan.
Kita bahkan beli juga susah mencari ininya.
Tapi itu hanya untuk yang kasus-kasus urgent.
Untuk yang dari Gelora Pancasila.
Kalau misalnya di Labkesda ini waktunya bisa 1 kali 24 jam.
Di Labkesda ini berputar mulai dari unboxing sampai dengan keluar hasil itu kurang lebih 7 jam 25 menit.
Untuk mesin dengan secanggih itu, dia bisa melayani dengan kapasitas berapa?
Kemudian di Indonesia ada berapa?
Waduh, kalau di Indonesia ada berapa saya kurang tahu ya.
Tetapi mesin ini kita punya 5 mesin dan 2 TCM ya.
Nanti ada satu lagi yang namanya Iponatic.
Jadi kita punya
Nah, kalau di luar Surabaya saya tidak tahu.
Tetapi ini mesin cukup canggih.
Jadi kita dapat bantuan semua.
Bantuan dari BIN, dari BNPB, dari donatur-donatur di Surabaya.
Kapasitasnya satu hari bisa 2.000.
Dari awal kita mulai dari 500 meningkat, meningkat.
Dengan bertambahnya SDM
Target kita adalah sehari 4.000.
Untuk pemeriksaan PCR dalam waktu
24 jam.
Terima kasih Bu Ferry, kembali bertugas, semoga sehat selalu.
Dan Ratu dan Maggie, itu dia tadi informasi detail yang diberikan oleh Kepala Dinas Kota Surabaya.
Bahwasannya masyarakat Kota Surabaya tidak seluruhnya bisa melakukan tes swab di Labkesda ini.
Karena hanya ada kekhususan bagi warga luar kota Surabaya yang akan tinggal maksimal atau minimal 3 hari di kota Surabaya.
Dengan syarat membayar sebanyak Rp120.000.
Warga Surabaya sendiri mereka harus memiliki syarat tertentu untuk bisa melakukan tes swab di sini.
Sementara mereka juga bisa melakukan swab di seluruh puskesmas yang berada di kota Surabaya.
Namun memang tadi beberapa masyarakat Kota Surabaya mereka sebenarnya adalah driver atau juga petugas-petugas supir.
Yang dari perusahaan-perusahaan yang meminta surat keterangan di sini memang belum bisa dilayani.
Karena tidak ada kekhususan untuk melayani hal tersebut.
Sementara warga kota Surabaya yang merasa sudah melakukan kontak secara langsung dengan pasien-pasien.
Atau juga masyarakat.
yang dinyatakan positif covid sembilan belas
Dan mereka bisa langsung meminta rujukan ke puskesmas masing-masing.
Untuk tidak datang langsung ke Labkesda ini.
Karena Labkesda ini akan melayani masyarakat sebagai syarat tersebut.
Seperti yang sudah disampaikan di awal.
Dan juga akan melakukan uji spesimen terhadap sampel-sampel spesimen yang di seluruh kota Surabaya dilakukan.
Yang akan dites di sini langsung.
Itu menjadi salah satu solusi jika selama ini sebenarnya uji spesimen.
Dan juga keluarnya hasil PCR itu membutuhkan waktu sampai 5 hari bahkan 7 hari.
Atau bahkan juga yang membutuhkan waktu sampai
Maka diharapkan dengan adanya Labkesda ini.
Uji spesimen dan juga hasil dari PCR tersebut akan dikeluarkan lebih cepat dari jadwal.
Yang sebelumnya sudah terjadi beberapa uji spesimen yang dilakukan di sejumlah laboratorium yang berada di kota Surabaya ini.
Dan menjadi salah satu langkah supaya nanti tidak ada penyebaran COVID-19 lebih luas lagi di kota Surabaya.
Dan juga menekan angka pertumbuhan COVID-19 di kota Surabaya.
Yang saat ini sudah mencapai di angka secara akumulatif 13.200 lebih.
Dengan angka kesembuhan sekitar 11.000.
Ini diharapkan bisa menekan jumlah angka tersebut.
Dan tidak ada lagi penularan atau juga transmisi COVID-19 dari luar kota Surabaya kepada seluruh warga yang berada di dalam kota Surabaya.
Baik, terima kasih atas informasi Anda.
Eka Rima dari Surabaya, Jawa Timur.